Udah enakan belum?
Aku baik-baik aja kok.
Aku harus baik-baik aja kan.
Besok aku mau cari masalah.
Semenjak kita di rumah sakit kemarin itu.
Kayaknya kita belum mampir ke Pondok Pelita ya.
Jadi nggak tahu deh kabar Tante Rosa sama Andin gimana.
Ya kan kalau sesama perempuan mungkin.
Ngomongnya bisa lebih terbuka.
Kamu nanya juga mungkin Andin jawabnya lebih enak.
Halo, assalamualaikum, Din.
Baru aku menelpon Angga, kemarin nelfon.
Ini kebetulan sebelahku ada Angga sih.
Sebentar aku speakernya biar Angga denger ya.
Oke, ini udah aku speaker.
Iya, tadi aku menelpon Angga.
Kan aku mau minta bantuan Angga.
Untuk nemenin aku untuk mencari Mas Al. Oh.
Aku mau datang ke Sumatera.
Tempat terakhir Mas Al hilang.
Besok kalau ada waktu kita ketemuannya.
Pak Randy akan nemenin juga.
Sekarang aku juga mencari orang untuk nge-hire.
Untuk bantuin kita.
Besok bisa ketemuan nggak di kantor?
Yaudah kalau gitu makasih ya. Assalamualaikum.
Kamu tau gak sih?
Aku tuh salut banget sama Andin.
Mengenai dana asuransi aja kan udah diurus tuh sama maskapai.
Buktinya apa sampai sekarang?
Andin masih kekeh cari Al.
Andin itu benar-benar masih berharap kalau Al itu masih selamat.
Masih ada di sana.

masih ada disana

masih sempet pulang
Menjadi keluarga yang utuh kembali.
Ya mungkin feelingnya Andin sebagai istri itu kuat, nggak?
Jadi dia ngerasa kalau Al itu masih ada.
Ah, ini.

Mama taruh di kulkas kalau gitu ya.
Papa belum mandi gak apa-apa ya.
Belum boleh pegang.
Rena udah pulang?
Papa yang anterin tadi.
Kirain Rena nungguin aku.
Seperti yang Papa udah bilang berkali-kali sama kamu.
Keisha butuh perhatian kamu lebih.
Bukan berarti Rena enggak ya.
Tapi Keisha coba kamu utamakan dulu lah.
Rena kan ada Andin.
Mama ingetin sekali lagi.
Jangan pernah kamu ngomongin soal Rena di depan Elsa.
Iya, Mama tahu.
Tadi Mama lihat stok ASI yang kamu kirim itu berkurang.
Dan itu artinya Elsa lagi ada pikiran.
Mungkin saat ini dia lagi stres.
Jangan sampai Elsa itu berpikir kamu itu gak bersyukur.
Di dalam hidup kamu itu sekarang ada Keisha.
Mama dan papa ada benarnya.
Tapi apa aku salah?
Kalau aku juga memikirkan Rena.
Bagaimanapun juga kan Rena anak aku.
Tapi lebih baik aku diam.
Aku mau berdebat sama mama sama papa soal ini.
Kamu udah buka puasa belum?
Apa mau makan di sini?
Aku biar pulang dulu, nanti buka puasanya di rumah.
Pengen sholat juga.
Maaf belum mandi jadi nggak bisa cium.
Kamu baik baik di sini ya.
dari mana earth
Nih tuh temenin mama tuh.
Dari tadi disuruh tidur.
Terus saya nyanyi sampai satu album.
Enggak merem-merem juga sampai aus. Din, nitip Rena bentar ya. Mau minum.
Bikin susu buat Rena. Ya, bentar ya. Gimana tadi main ke rumah Oma Opa, seru nggak? Seneng dong, Ma.
Kan opa baik kayak papa. Mau diajak main kayak papa. Apalagi ada adik Keisha.
Lucu banget ya, Ma. Aku jadi pengen ada cewek kayak ada Keisha. Sekarang kan baru ada yang cowok. Ada Askara. Tunggu papa pulang ya.
Terus ketemu sama om baiknya gimana? Om baik titipin Dede Keisha mah ke rumah opa sama oma. Ya, jadi.
Gitu Din, jadi kita namu, Pak Nino juga namu, jadi ketemu kita di situ.
Ya udah istirahat bobo, minum susu.
Minum susu dulu yuk. Minum susunya. Oke, Sus. Ya udah, sebelum bobo apa ngapain dulu? Baca doa. Oke, baca doa dulu. Ya Allah, aku mau bobo malam ini. Tapi
Aku mau mimpi ketemu.
Sama Papa Al. Aku kangen banget sama Papa Al. Semoga Papa Al baik-baik aja di sana.
Jadi tadi ada Nino di rumah Papa Surya? Iya, jadi itu pas kita baru sampai rumah.
Om Surya. Gak lama Pak Nino juga datang nganterin Keisha, nitipin Keisha gitu. Oh.
Pikir ada apa? Ya kalau itu ya gimana? Ya kebetulan aja Keisha sama Rena memang mau main sama oma opanya.
Iya. Tapi nggak aneh-aneh kan? Enggak kok, soalnya habis itu Pak Nino langsung pergi mau ngambil ASI buat.
Keisha. Ini tugas lo ya Mira, untuk jagain Rena supaya tidak dekat sama Nino. Karena yang paling gue
Takutin nanti Nino ngomong yang aneh-aneh sama Rena. Pasti Din, aku pasti jagain Rena. Nak. Iya, Bu. Nih, kamu harus minum vitamin dulu.
Kamu tuh banyak loh, Nak.
Aku baru mau ngambil vitamin ini. Ibu udah langsung kasih. Kok ibu tahu banget sih pikiran aku?
Ya, Ibu kan lihat kamu tuh sibuk, suka lupa semuanya. Makanya Ibu siapin buat kamu.
Tapi harusnya ibu yang minum vitamin.

Ibu ingat gak?
Waktu dulu jangankan vitamin.
Untuk beli obat aja waktu aku sakit.
Kasihan ibu, uangnya tinggal 10.000. Ibu.
Mending uangnya buat kita beli makan berdua aja.
Aku akan selalu buat ibu bahagia.
Sejujurnya aku bersyukur banget.
Punya ibu seperti ibu.
Itu sebetulnya udah kewajiban ibu.
Dan tugas aku juga.
Memastikan ibu baik-baik aja.
Ibu tidak kekurangan apa pun.
Dan aku bisa menjadi.
Anak yang berbakti.
Dan dengan profesi aku sekarang, Bu.
Aku akan memperjuangkan.
Bagi yang benar.
Sama seperti ibu yang dulu.
Tidak mendapatkan keadilan itu.
Kita mikir ke depan aja.
Buktinya kita udah.
Bahagia kok.
Gak usah lihat ke belakang lagi.
cara tersebut reese
alhamdulillah mba baik baik aja kamu gimana kamu
Maaf ya Mbak belum bisa jenguk kamu.
Tapi Mbak harap semoga kamu baik-baik dan sehat-sehat terus ya.
Ya, gue seneng denger lo baik-baik aja, Mbak.
Kemarin gue denger dari Nino.
Pas dia datang ke sini.
Katanya lo masih cari pesawatnya Al ya?
Yang dibilang sama dia benar kok.
Ya Allah, Ma.
Gue turut berduka ya.
Atas apa yang menimpa lo sekarang.
Makasih banyak ya.
Pokoknya semangat terus ya, Mbak.
Makasih ya udah semangatin.
Gue boleh minta tolong gak?
Untuk Reina dan Nino jangan sampai deket banget.
Karena gue kasian sama Keisha.
Dia itu cuma punya Nino.
Dan sekarang kelihatannya Nino lebih sayang sama Rina.
Gue harap lo ngerti maksud gue ya, Mbak.
Mbak juga akan berusaha mungkin kok.
Untuk ngejauhin Nino sama Rena.
Udah, kamu tenang aja, kamu gak usah khawatir.

mbak juga akan berusaha mungkin kok untuk ngejauh nino sama rina
Dan paham maksud gue.
Tapi gue minta tolong ya soal ini Nino jangan tahu ya.
Makasih banyak ya, Mbak.
Yaudah kalau gitu.
Teleponnya udah dulu ya, waktu gue udah habis.
Akhirnya gue bisa ketemu sama Elsa terus.
Bisa santai gak sih lo?
Anda mau ngapain lagi di sini? Emang kenapa? Ini tempat umum.
Anda sadar? Elsa sudah punya suami. Mau ngapain lagi? Emang ada aturan? Gue nggak boleh ke sini.
Kalau ke sini nggak ada aturannya, tapi ketemu dengan istri orang ada etikanya. Sampai sini paham?
Keisha kalau gua daddy-nya. Ya walaupun palsu sih. Tapi lumayan lah. Bisa bikin Nino.
Gue lagi. Ntar berantakan.

Apa? Ngomong yang jelas. Lo tenang aja. Gue ke sini bukan mau jenguk Elsa. Gue ke sini mau jenguk temen gue.
Ada teman juga anda di lapas.
Ingat ya, lain kali saya ketemu Anda di sini dengan tujuan ingin ketemu dengan istri saya.
Saya akan bikin perhitungan.
Gue tunggu, no.
Pagi, Bu Ani.
Selamat pagi, Bu Andin.
Kita nggak terlambat kan?
Enggak, aku juga baru nyampe.
Entah kenapa ya.
Gue tuh ngerasa kalau Al itu masih ada di sana.
Dia tunggu kita buat jemput dia.
Gue juga ngerasain hal yang sama kok.
Maka sekarang kita kan lagi mau cari dia kan.
Udah, mendingan sekarang kita langsung masuk aja.
Silahkan bisa Ibu lihat.
Ya, jadi saya dibantu sama Felis sudah mengatur, Bu.
Perjalanan Ibu menuju ke titik di mana pesawat itu terakhir hilang kontak.

Ya.
Kita juga sudah siapkan helikopter maupun pesawat kecil untuk menuju ke sana.
Tinggal nunggu kesiapan ibu aja.
Tapi memang kita juga membutuhkan beberapa tenaga ahli, Bu.
Untuk membantu pencarian di sana.
Hire tenaga kerja yang diperlukan aja.
Apa pun itu ya untuk menuju ke sana.
Saya juga akan menggunakan dana pribadi saya, bukan kantor.
Baik, Bu, kalau gitu saya akan mulai mencari beberapa tenaga ahli yang bisa kita panggil, Bu.
Ya. Jadi kalau mereka juga butuh apa-apa, tolong kamu bikin list aja ya.
Butuh bantuan, kabarin.
Insya Allah gue pasti bantu.
Terima kasih ya semuanya.
Sudah membantu dan ingin melakukan pencarian ke Mas Al.
Kalian semua orang yang sangat berarti buat aku dan Mas Al.
Ya, jadi keputusan finalnya adalah.
Saya dan Pak Angga akan ikut Bu Andin.
Gue udah gak sabar udah pacaran ini.
Ya, tapi nanti kalian juga tetap harus hati-hati ya.
Karena kan pasti medannya tuh gak gampang.
Ntar aku pasti kabarin kamu juga ya.
Saya izin ya, mau kembali ke ruangan saya.
Masih ada kerjaan yang harus saya kerjakan.
Kalau gitu saya juga pamit ya Bu, kembali ke ruangan saya.
Mari semuanya.
Ya ampun.
Kamu kenapa sih?
Masal juga hari ini tuh dia juga sudah mempersiapkan untuk anniversary kita.
Mas Al juga udah nyewa hotel.
Udah reservasi dia.
Hebat banget ya Al ya.
Di sela-sela kesibukannya, terus kerjaannya yang padat.
Dia masih nyempetin dirinya untuk keluarganya.
Al itu benar-benar sayang sama lo, Din.
Dia cinta banget sama lo.
Gue masih ada urusan di luar, mau ke bengkel juga.
kita sekalian pamit ya
Pamit ya. Ya, makasih udah.
Aku juga harus praktek nih ke rumah sakit.
Kamu gak apa-apa ditinggal sendiri?
Bener gak apa-apa ya?
Kabarin ya kalau ada apa-apa.
Ya udah, aku pamit ya. Pamit ya.
Moodnya udah balikan.
Tadi nggak sengaja.
Aku ketemu Ricky di depan.
Ya dia bilangnya sih mau ketemu temannya yang ditahan di sini.
Ya terlepas dari betul atau tidaknya.
Aku juga gak tahu maksudnya apa.
Mungkin dia mau ketemu kamu.
Yang jadi pertanyaan aku.
kenapa kamu santai santai
aku mau ketemu riki
aku mau ketemu riki
Aku
Karena.
Kenapa kamu sampai cabut?
Untuk ketemu kamu di sini.
untuk ketemu kamu disini
Karena aku gak mau Ricky ganggu orang lain.
Apalagi keluarga aku sendiri.
Apalagi sekarang Keisha lagi ada di rumah mama papa.
Ya aku nggak mau kalau sampai Ricky ngelakuin yang aneh-aneh lagi ke Keisha.
Kan aku udah bilang.
Kalau soal Keisha kamu gak usah khawatir.
Aku pastikan Keisha itu akan baik baik aja.
Tapi aku tahu dia, No.
Aku tahu dia.
Jadi aku mohon sama kamu.
Biarin kali ini keputusan aku.
Untuk tarik nama dia.
Ya.
Biar aku aja yang diganggu.

Memang itu keputusan kamu.
Ternyata benar kata.
bening masih berusaha cari pesawat al yang hilang
Masih berusaha cari pesawat Al yang hilang.
Kalau Andin jadi pergi.
Untuk mencari Al.
Hari di mana kamu sudah menjanjikan.
Untuk kita ketemu, sayang.
Aku minta maaf kalau aku harus nangis ya.
Kalau.
aku juga mau nangis kebahagiaan
Juga maunya nangis kebahagiaan.
Bukan nangis yang seperti ini sayang.
Tapi hati aku benar-benar kosong.
Aku mau ketemu sama kamu, Mas.
Kamu udah janji untuk ketemu sama aku secara virtual.
Walaupun kamu juga jauh, Mas.
Kita masih bisa ketemu.
Sekarang aku nggak tahu kamu ada di mana.
Angkat, sayang. Tolong diangkat.
Telepon aku.
Sayang. Aku.
Tolong diangkat.
tapi apa yang berarti
aku tak hidup
saya masih terima despite
Pulang.
Ada apa, Bu?
saya hantar ke rumah sakit ibu
Burung kuntul.
Dimakan si Boim.
Buset, lah gue udah kayak musang pandan.
Makanan burung kuntul.
Bisa aja lo.
Ya. Jam berapa ini ya?
Pak Riza, Bu Andin kenapa, Pak?
Panjang umur ya.
Ya Allah.
Pak Riza, Mbak Andin kenapa?
Bu Andin tadi keluar dari hotel dia lemas.
mau masuk dulu mau masuk
Pelan-pelan, Pak, pelan-pelan ya.
Diselimutin biar mbak andin gak kedinginan.
Bangun, bangun, bangun.
Pingsan dia, Ki.
Eh, sekarang kita telepon dokter aja ya, Ki.
Gimana kalau Kiki telepon Mbak Mici aja, Mbak Mir?
Ya, biar kita tahu gitu, Mbak Andin.
Iya, tapi kan Mbak Mici.
Spesialis anak.
Harusnya kita telepon dokter yang lain.
Mbak Mirna, meskipun Mbak Mici itu dokter anak.
Tapi kan yang penting Mbak Mici itu dokter.
Nah, kita panggil dulu Mbak Mici ke sini.
Biar dicek sama Mbak Mici kenapa kenapanya.
Nanti kalau Mbak Andin butuh perlu dibawa ke dokter spesialis.
Baru kita langsung ke rumah sakit ya.
Lu telepon Mbak Mici, gue telepon Om Surya ya.
Aduh, untung Rena sama Bu Bos udah tidur.
Kalau tahu kondisi Andin kayak begini.
Aduh, ampun ya.
Gue telepon Om Surya dulu.
Ya Allah, Ki, Andin pingsan.
Iya udah saya ke sana sekarang ya.
Ya, makasih, Ki.
Om, maaf Om, boleh nggak?
Pas Om Surya udah datang ke sini, jadi biar jelas.
Om Surya bisa kan datang ke sini sekarang?
Terus tadi saya juga udah minta tolong Kiki teleponin Mbak Mici.
Ya, saya ke tempat Andin sekarang deh, ya.
Om, kalau nanti Om udah dateng, Andin ada di kamarnya ya, Om.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku ke tempat Andin dulu ya.
Iya, aku ikut dong, Pak. Aku mau lihat Andi juga.
Gak usah, udah kamu di sini aja kan kamu harus jagain Keisha, ya.
aku berangkat sekarang aja ya
Kabarin aku ya, Andin. Mudah-mudahan sih nggak apa-apa ya.
Aku kabar kamu terus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Udah enakan belum?
Aku baik-baik aja kok.
Aku harus baik-baik aja kan besok aku mau cari masalah.
Aja lu tadi udah pingsan loh, Din. Kenapa, Din?
Mbak Andin, badannya berasa demam gitu enggak?
Apa-apa keluhannya sampein ke.
aku baik baik aja
aku mau ke rumah ya

aku mau ke rumah ya
Aku baik baik aja.
Iya.
Badan kamu sih nggak ada demam sama sekali.
Kamu nih emang lagi kecapean aja karena dari kemarin tuh banyak masalah.
Lebih baik kamu.
Tunda dulu pergi ke hutan Sumatera, tempat titik pesawat itu hilang.
Demi kebaikan kamu juga, Andin.
gimana kok disini sekarang
Kok kamu bisa sampai begini sih, Nak?
Aku gak apa-apa kok.
Aku baik-baik aja, Pa.
Baik-baik nggak begini, Nak.
Untuk mencari Al.
Tapi jangan sampai begini dong.
Kamu sakit begini kok.
Aku gak sakit.
Aku gak sakit, Pak. Aku sehat.
Karena besok aku juga mau cari mas al.
Angga juga yang akan nemenin aku, ya kan enggak?
Saya minta tolong sama Om jaga kesehatan Om juga.
Kamu gak usah banyak pikiran, saya janji.
Saya akan ngejagain Andin.
Aku gak salah.
Kita.
Aku tetap harus ke sana.
Semua udah disiapin.
Terima kasih Angga, Michi.
Andin punya teman sebaik kalian.
Besok papa akan bawa Keisha.
Ke sini ya.
Kebetulan Pak Chandra dan Bu Chandra lagi keluar kota.
dan mereka memulitipkan keisha ke papa